Kerusakannya itu seberapa parah.
Bu, kalau bisa sih benerinnya jangan yang mahal mahal.
Bawa ke bengkel yang biasa-biasa aja ya, Bu.
Oh iya, Bu, terus nanti teh kalau harus ada yang diganti.
Gak usah pakai yang asli.
Pakai yang mirip-mirip aja.
Kalau yang asli mah pasti mahal ya, Bu.
Iya, Bu, nanti saya harus lihat dulu ya, Bu.
Ini mie rebusnya, Kang Asep.
Cek, Pak Mulyadi ke mana?
Gak pernah kelihatan.
Saya nggak tahu, Kang.
Udah dibuang ya?
Kalau Kang Asep mau, ambil aja.
Maaf, saya teh ada perlu sama ibu.
Iya, silahkan Bu Ngkom.
Silahkan duduk, Bu.
Emangnya benar Denny yang ngerusakin komputernya Debbie?
Kata siapa, Bu Ngkom?
Katanya Kang Dadang bapaknya Debbie.
Oh, saya baru paham.
Mungkin ini yang menyebabkan Denny.
Tidak mau datang belajar kelompok.
Denny takut disalahkan sama Debbie.
Tapi katanya Debbie yang ngerusakin Teh Veronica.
Debbie nya aja yang ngasal nuduh.
Sekarang Bu Engkom bawa laptopnya Debbie.
Maksud saya komputernya Debbie, Bu.
Ya enggak atuh.
Kan komputernya teh ada di Kang Dadang.
Ya sudah kalau begitu nanti saya coba bicara sama Debbie.
Supaya laptopnya bisa dibawa ke sini.
Emangnya bisa dibenerin di sini, Bu Guru?
Bukan, Bungkom.
Saya mau lihat seberapa parah kerusakannya.
Ngebenerin komputer Debbie teh bisa sampai 5 juta.
Nanti saya harus lihat dulu, Bu.
Kerusakannya itu seberapa parah.
Benerinnya jangan yang mahal-mahal.
Bawa ke bengkel yang biasa-biasa aja ya, Bu.
Terus nanti teh kalau harus ada yang diganti.
Gak usah pakai yang asli.
Pakai mirip-mirip aja.
Kalau yang asli mah pasti mahal ya, Bu.
Nanti saya harus lihat dulu ya, Bu.
Terus gimana, Ceng?
Udah gak punya motor, uang jajan gak dikasih.
Sengsara hidup kamu.
Makanya kamu teh harusnya belajar sama saya.
Ini baru namanya investasi.
Bukan yang ngejar cewek-cewek yang nggak jelas.
Gak ada yang mau sama kamu juga.
Saya mah bingung deh, Ceng, sama kamu.
Kamu itu kan jajannya cuma 5 ribunya.
Tapi kok bisa neraktir cewek-cewek?
Kamu tuh suka ngambilin.
Celengan ayamnya Mas Suhanya.
Kamu tuh saudaraan sama dia ya?
Dia mah ngejual semua barang-barangnya di rumah.
Pulang sudah kosong melompong.
Yang dijual mesin cuci, TV, radio.
Habis semuanya dijual.
Ngakunya teh orang kaya.
Mainnya masih VCD.
Eh, Dang, sekarang mah udah nggak zaman VCD.
Yang sekarang zamannya tuh DVD.
Di rumah punyanya cuma VCD.
Jangan disimpan sendiri.
Sekali-kali itu sedekah.
Pasti dapat gantinya lebih besar, lebih banyak, Dang.
Saya kelihatannya aja nggak punya uang.
Tapi saya bisa traktir banyak orang.
Kalian aneh kan? Hah?
Kalian siapa, Ceng?
Kalian tuh si Akum sama si Dadang.
Kepada kamu, itu pun kalau saya mau.
Kalau si EM sama Aceng tidak berantem.
Kita kasih video yang kemarin.
Biar nyaho dia.
Itu kamu simpen doi videonya, doi.
Ceng, kamu mau juga videonya?
Eta videonya dihapus.
Gak mau, Ceng.
Aduh, Mak, ampun, Mak.
Ayah Mang Apip, tukang sayur bengek itu.
Jangan-jangan teh mau nagih utang.
Kopinya satu buat Bang Sobri.
Gimana persiapan pernikahan kamu?
Alhamdulillah, Kang, semuanya lancar.
Alhamdulillah tuh ya.
Saya doain mudah-mudahan lancar sampai hari H.
Makasih ya, Kang.
Punten, Mang, ini kopinya.
Enggak, emak minum air putih aja.
Mang, bukain susah.
Jangan minum banyak banyak yang kayak gitu.
Nggak bagus, Ce. Ah.
Iya, Mang, Abi seger.
Kang, itu teh anaknya Kang Atep.
Sob, kamu tahu ini nggak toko?
Atau orang yang bisa benerin komputer.
jangan terv weddings dimaja benerin